Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali menyambut kembali sejumlah atlet yang pulang ke tanah air usai berlaga di Olimpiade Tokyo.
Tepatnya di gedung VIP Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta pada Minggu sore.
Sejumlah atlet yang pulang pada gelombang 2 ini didominasi oleh atlet bulu tangkis seperti Jonathan Christie, Hendra Setiawan, serta duo The Minions.
Usai turun dari pesawat, sejumlah atlet disambut langsung oleh Menpora Zainuddin Amali, lalu Sekjen Komite Olahraga Nasional Indonesia Ade Lukman.
Serta petinggi induk cabang olahraga tingkat nasional seperti Ketua PBSI Agung Firman Sampurna.
Menpora menyampaikan bahwa pemerintah telah menyiapkan grand design untuk para atlet agar segera mempersiapkan diri dalam ajang Olimpiade Paris 2024.
Untuk mendapatkan hasil yang lebih dari Olimpiade Tokyo 2020.
Apalagi mengingat waktu kualifikasi yang tidak lama lagi akan digelar.
Olimpiade Tokyo ini menjadi ajang tertinggi pencapaian prestasi bidang olahraga, dan sebagaimana di berbagai kesempatan kami sudah sampaikan, pemerintah mendorong agar prestasi olahraga kita semakin baik. Oleh karena itu pemerintah mempersiapkan desain besar olahraga nasional atau grand design, sehingga prestasi tidak muncul by accident, tapi prestasi itu muncul by design.